Setelah pemerintah resmi melarang media sosial menjadi platform jual beli.
Kementerian Keuangan berencana memantau ketat modus impor dan usaha jasa titip ilegal.
Yang merugikan pasar negara.
Senin 25 September kemarin, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan sudah mengeluarkan aturan.
Yang melarang platform media sosial untuk memfasilitasi transaksi perdagangan.
Alasannya, sosial e-commerce tersebut dikhawatirkan memunculkan banyak produk impor ilegal.
Masuk ke pasar dalam negeri.
Selain pada sosial e-commerce, pemantauan impor ilegal juga dilakukan pada usaha jasa titip.
Atau jastip yang dinilai merugikan negara karena memasukkan barang dari luar negeri secara ilegal.
Kemenkeu mengatakan usaha jastip seharusnya membayar barang dan bea masuk.
Jastip itu kalau memang dia legal ada bukti bayarnya, nggak apa-apa.
Tapi biasanya mereka kan setengah untung-untungan. Ya.
Kalau ketemu bea cukai dia akan bayar bea masuk.
Masuk, kalau dia terkena jalur hijau, pura-pura enggak ini, enggak ada.
Jastip ini kan dibawa oleh penumpang.
Nah, makanya kita kuatkan profiling penumpang yang hilir mudik melalui bandara.
Untuk itu ya juga kami menghimbau ke teman-teman ya.
Kalau ada yang misalnya buka melalui medsos, open melalui jastip.
Ya, muga-muga jangan beli melalui sana gitu ya.